Lihat fotonya waktu kemarin papa kirim ke mama yang di WA.
Terus papa mau tau gak?
Kliennya ternyata suka sama papa.
Ih, mama tuh serius banget.
Papa, ini kan kerjaan Mama.
Serius atuh, Pa.
Emang Mama memproyeksikan Papa tuh jadi model iklan apa?
Enggak, masuk ke dapur.
Jangan dengerin omongan Reva lagi.
Papi benar-benar kecewa sama kamu.
Papi tidak pernah mengajarkan kamu bohong dan sekarang kamu bohongin Papi.
Orang yang mencintai kamu selama ini.
Baik, kalau kamu seperti ini.
Ini adalah semester terakhir kamu sekolah di sini.
Next semester, kamu akan Papi pindahkan ke sekolah asrama.
Kenapa murung saja?
Jangan bersedih hati, Neng.
Gimana Neng gak sedih, Om?
Ini mending ya, Om.
Kalau misalkan Mondi itu salah.
Wajarlah Abah marah-marah.
Ini kan Mondi gak salah apa-apa.
Om Dudung juga percaya sama si Mondi teh.
Tidak pernah macam-macam.
Tapi kan Neng tahu sendiri Abah.
Abah teh orangnya keras kepala.
Walaupun seperti itu.
Abah teh baik.
Cuma Abah teh.
hanya sedikit paham
Hanya sedikit protektif sama.
Gak tahu nih, Om.
Neng juga bingung.
Kok Abah teh protektif pisan kitu nya ka Neng teh.
Seolah-olah Abah teh gak percaya gitu sama Neng.
Eh, bukan tidak percaya sama Neng.
Mungkin Abah teh berpikir.
Dulu teh ya.
Abah teh burahong pisan.
Perempuannya banyak di mana mana.
Setiap pengkolan ada.
Lah, apalagi kalau udah modusin.
Segala rayuan keluar, Neng.
Mungkin Abah berpikir.
Dan hukum karma itu.
Kenal sama Neng.
Neng tidak boleh bilang-bilang ke Abah ya.
Kalau Om Dudung ngomong seperti ini.
Saya sudah tahu.
Lagi-lagi kamu pengaruhin si Neng.
Nggak usah Om Dudung cerita juga Neng udah tahu.
Itu udah bukan rahasia lagi kali, Bah.
Di Bandung itu Abah udah terkenal.
Kalau Abah itu Badung.
Bukan rahasia umum lagi ya, Bah ya.
Udah, nggak usah ikut-ikutan kamu dong.
Abah nggak usah takut, Bah.
Kalau Neng bakal dapet karma.
Kan Abah sendiri tahu.
Manusia itu dilahirkan ke dunia.
Dalam keadaan suci, fitrah, Bah.
Bener pisan nih.
Amal Abah buat saya.
Udah ikut ikutan salah lagi.
Dalam ya, Om. Ya.
Kelakuan bejat saya nggak akan turun ke si Neng gitu.
Kumaha Allah eta mah.
Sekarang mah ya, Bah.
Tidak ada anak haram.
Ada juga orang tua yang baragajul.
Yang tidak benar.
Berarti saya teh bagajulan gitu nya.
Tapi tidak bangga, Bah.
Tenang-tenang saja saya loba dosa.
Saya juga tidak membanggakan dong.
Kamu salah nangkap.
Eh, lain bisi we gitu.
Saya mau dosa ge tidak bangga.
Ah, kamu mah terbalik lah kalau ngomong.
Lah.
Sudah sholat isanya, Bah?
Ya sudah kalau begini mah.
Saya sholat dulu kalau begitu.
Bi Surti kenapa pakai bohong segala sih?
Kayaknya gue harus cari tahu deh.
Duh, kasihan banget si Non Repa teh.
Jadi Non Repa teh dimarahin sama tuan.
Gimana tuh teh serba salah.
Allahu Akbar, Non.
Non teh ada perlu apa?
Kalau ada perlu mah tadi panggil aja bibi.
Sekarang Bibi jawab pertanyaan Reva.
Tadi kenapa Bibi bohong?
Di depan papi sama Adriana.
Maafin, maafin Bi Surti, maksudnya gitu, Non.
Terus kalau bibi dipecat.
Nanti siapa, Non, yang mau biayain anak-anak bibi di kampung?
Kan Non tahu sendiri setiap bulan kalau bibi gajian di sini.
Bibi teh selalu kirim buat makan mereka.
Buat biaya sekolah mereka.
Non kan tahu sendiri.
Bapaknya itu udah meninggal.
Gimana caranya ya gue bisa menghadapi perang lawan Mahmud yang licik itu?
Mama harus ganti.
Ganti perannya ke Papa.
Nggak bisa tahu, Pa.
Ya nggak bisa dong.
Kan udah tanda tangan kontrak.
Terus udah terima DP.
Lagian kliennya itu udah suka banget sama Abah Raya.
Itu tuh si berondong tua.
Bukannya nawarin papa dulu.
Malah nawarin orang lain.
Nggak pernah bilang dari dulu. Namanya aja nggak.
Menawarkan diri. Hah, cocok nih, Pak. Mama kan dapat klien.
Lihat fotonya waktu kemarin papa kirim ke mama yang di WA.
Terus papa mau tau gak?
Kliennya ternyata suka sama papa.
Kata ini model cocok gitu katanya.
Ih, mama tuh serius banget.
Papa, ini kan kerjaan mama.
Serius atuh, Pa.
Emang Mama memproyeksikan Papa tuh jadi model iklan apa?
Mama udah desain.
Papa mau lihat.
Ada beberapa nih, Pa.
Dan semuanya keren.
Nih, Papa pilih deh.
Ya elah mama.
Masa Papa mau dijadiin model iklan obat cacing?
Cocok dari mana?
Secara kan perutnya papa gede noh.
Oh, tenang, Pak.
Itu artinya perutnya papa itu sehat.